Gubernur Sulawesi Tenggara Nur Alam ditetapkan sebagai tersangka oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
KPK berhasil menemukan dua bukti kuat bahwa Nur Alam menerima uang sebagai imbalan pemberian izin usaha tambang di Sulawesi Tenggara.
Total uang yang diterima Nur Alam serta jumlah kerugian negara yang diakibatkannya masih dalam perhitungan KPK, dibantu dengan PPATK dan BPKP.
Namun diperkirakan jumlahnya mencapai ratusan miliar rupiah.
Untuk itu Nur Alam dijerat dengan pasal 2 ayat 1 atau pasal 3 Undang-Undang Tipikor.
Terkait kasus ini, penyidik KPK menggeledah 11 maksud saya, tempat di Kendari dan Jakarta, termasuk rumah dan kantor Nur Alam.
Perlu kami jelaskan bahwa dalam pengembangan penyelidikan kita menemukan tindak pidana korupsi dalam persetujuan izin usaha pertambangan.
Di Provinsi Sulawesi Tenggara tahun 2000.
Penyidik KPK telah menemukan dua alat bukti dan sedang diperbanyak lagi sekarang dan menetapkan NA Gubernur Sulawesi Tenggara sebagai tersangka.
Setelah menetapkan Nur Alam sebagai tersangka, Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah rumah pribadi Gubernur Sulawesi Tenggara Nur Alam di Patra Kuningan, Setiabudi, Selasa sore.
Sementara sebelumnya pada Selasa siang, penyidik KPK juga menggeledah kantor Gubernur Sulawesi Tenggara.
Penetapan Nur Alam terkait dengan kasus dugaan tindak pidana korupsi penerbitan izin pertambangan di Sulawesi Tenggara.
Belasan penyidik KPK Selasa sore menggeledah rumah Nur Alam di Jalan Mikasa, Blok D2, Jakarta Selatan.
Penyidik menggeledah seluruh ruangan di rumah Gubernur Sultra periode 2013 hingga 2018 ini untuk mencari dokumen penerbitan izin pertambangan di Sulawesi Tenggara.
Penggeledahan ini dikawal aparat kepolisian dan disaksikan oleh ketua RT setempat.
Sementara pada Selasa siang, Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah kantor dan rumah dinas Gubernur Sulawesi Tenggara.
Dan hingga kini KPK dan pihak pemerintah Provinsi Sulawesi Tenggara belum memberikan keterangan secara resmi.
Dan kasus ini berawal setelah PPATK menemukan adanya transaksi puluhan miliar di rekening Gubernur Nur Alam.
Dalam kasus ini diduga PT Anugerah Kharisma Barokah mengucurkan dana lebih dari 33 miliar rupiah yang mestinya disetorkan negara ke rekening pribadi Nur Alam.